Kasak-kusuk pergantian Panglima TNI mulai ramai diperbincangkan.
Hal ini mengingat Panglima TNI Hadi Cahyanto akan segera memasuki masa pensiun.
Sejumlah nama pun mencuat.
Salah satu yang digadang-gadang akan memegang tongkat komando selanjutnya adalah
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa.
Marsekal TNI Hadi Cahyanto akan memasuki masa pensiun pada November mendatang.
Kendati demikian, sosok selanjutnya yang memegang tongkat komando Panglima.
Sudah ramai dibahas saat ini.
Kasak kusuk nama yang akan menduduki puncak pimpinan TNI pun sudah mulai mencuat.
Mulai dari Kepala Staf TNI Angkatan Darat, Jenderal Andika Perkasa.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono.
Hingga Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsikal Fajar Prasetyo.
Berdasarkan Undang-Undang TNI.
Nomor 34 Tahun 2004, Pasal 13 ayat 4 disebutkan.
Bahwa posisi Panglima TNI dapat dijabat secara bergantian dari setiap angkatan.
Jika merujuk pasal tersebut,
Mengisyaratkan adanya pola rotasi dalam pergantian posisi Panglima TNI.
Tetapi undang-undang tidak menuliskan kata wajib.
Jika memacu pada pola rotasi ini,
Panglima TNI selanjutnya yang akan menggantikan Marsekal Hadi Cahyanto.
Berasal dari Angkatan Laut.
Hadi berasal dari Angkatan Udara.
Dan sebelum Hadi, Panglima TNI berasal dari Angkatan Darat.
Namun nama Jenderal Andika Perkasa paling menguat dalam bursa calon Panglima TNI.
Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi PDI Perjuangan,
Effendi Simbolon menyebut.
Andika akan menduduki kursi Panglima TNI.
Anggota Komisi 1 lainnya, Syarif Hasan, juga menyampaikan hal senada.
Syarif mengakui kinerja Andika yang paling menonjol.
Ia juga berharap agar yang terbaiklah yang akan menjadi Panglima TNI.
Namun, usia pensiun Jenderal Andika Perkasa tinggal 1 tahun.
Pemilihan Panglima TNI merupakan hak prerogatif Presiden.
Rekam jejak dan pertimbangan profesionalitas calon harus dikedepankan.
Mengingat memilih calon yang tepat dan berkomitmen.
Akan membuat agenda pertahanan dan keamanan negara berjalan baik.
Calon Panglima pengganti Marsikal Hadi Cahyanto hingga saat ini belum diajukan oleh Presiden Jokowi.
Komisi 1 DPR mengaku.
Menanti Presiden mengajukan nama agar segera dilangsungkan uji kelayakan dan juga kepatutan.
Nama Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa dan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono disebut.
Paling berpeluang untuk melanjutkan estafet tongkat komando Panglima TNI.
Seberapa kuat peluang keduanya?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Lewat sambungan Zoom ada Pak Saifullah Tamliha, anggota Komisi 1 DPR RI dari fraksi P3.
Ada Pak Andi Wijayanto, analis utama politik keamanan dari Lab.
Selamat malam Pak Saifullah, Pak Andi, apa kabar?
Malam, Assalamualaikum.
Baik, waalaikumsalam. Pak Andri bisa mendengar, Pak?
Oke, tampaknya Pak Andi belum bisa mendengar kita.
Jadi sambil diperbaiki saya akan ke Pak Saifullah terlebih dahulu.
Pak Saifullah, ini kan sudah mulai ramai diperbincangkan ya.
Meskipun kita masih menunggu apa pilihan atau siapa pilihan dari Presiden terkait dengan calon Panglima TNI pengganti Pak Hadi Cahyanto.
Tampaknya teman temannya, rekan rekannya Pak Saifullah sudah mulai memunculkan nama Pak Andika yang paling berpeluang dan lain sebagainya.
Dinamikanya sekarang kalau di Komisi 1 bagaimana Pak Saifullah menanti siapa yang akan dipilih atau ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo?
Hari ini Komisi 1, sore tadi saya baru pulang nih.
Menggelar rapat internal.
Dan sama sekali Komisi 1 belum membahas tentang calon Panglima TNI.
Jadi agenda untuk fit and proper test terhadap calon Panglima TNI sampai sekarang belum ada dalam agenda Komisi 1 DPR.
Karena mungkin surat Presiden kepada pimpinan DPR tentang permohonan persetujuan pergantian Panglima TNI.
Oleh karena itu kita tidak bisa berspekulasi siapa yang akan menjadi calon panglima TNI.
Nah, Komisi satu kan cuma bisa untuk memberikan persetujuan.
Gongnya itu ada di presiden.
Kapan presiden mau menggantinya, itu terserah presiden.
Tapi yang jelas mau tidak mau bahwa Marsikal Hadi Cahyanto itu akan pensiun.
November 2021 yang akan datang.
Sesuai dengan hari kelahiran Marsikal TNI Hadi Cahyanto.
Nah, oleh karena itu memang di masyarakat bisik-bisik gitu ada beberapa figur yang kuat untuk menjadi Panglima TNI menggantikan Marsikal TNI Hadi Cahyanto.
Termasuk di antaranya adalah.
Pertimbangan pertimbangan yang termaktub di dalam undang undang tentang TNI.
Nah, di situ kan ada kalimat dapat bergiliran.
Dapat itu bisa dan juga bisa tidak bisa.
Oleh karena itu bisa menimbulkan multitafsir.
Nah, oleh karena itu kita menunggu Presiden Pak Jokowi menulis surat kepada DPR tentang calon Panglima TNI.
Yang kita harapkan ini berlangsung paling lambat masa persidangan ini adalah 8 Oktober yang akan datang.
Setelah 8 Oktober, anggota DPR lagi satu bulan.
Sehingga waktu untuk pergantian Panglima TNI itu sangat sangat mendesak.
Oleh karena itu kami berharap Presiden segera mengusulkan calon Panglima TNI itu agar tidak menimbulkan.
Perbedaan perbedaan pandangan baik di Komisi 1 maupun di tingkat TNI itu sendiri.
Terserah presiden apakah mengambil figur yang lebih senior.
Kalau lebih senior tidak lain daripada Jenderal TNI Andika Perkasa.
Kemudian jika bergiliran maka peluang terbesar itu juga diberikan kepada Laksamana Yodo Margono.
Yang menarik adalah bahwa.
Jika Jenderal TNI Andika sebagai Kepala Staf Angkatan Darat menjadi Panglima TNI, dia tidak akan menjabat lebih daripada 1 tahun.
Karena dia juga akan pensiun pada tahun 2025.
Sedangkan Kasal kalau dia akan menjadi Panglima TNI.
Maka dia akan melaksanakan kegiatan sebagai Panglima TNI dimulai diakhiri pada tahun.
Yang akan datang. Baik, Pak Syaifullah, maaf saya potong.
Sebelum saya ke Pak Andi, tadi Anda mengatakan supaya tidak ada friksi friksi atau perbedaan perbedaan mungkin di publik atau juga mungkin di Komisi 1 DPR.
Artinya sekarang ada perbedaan perbedaan pandangan begitu Pak di antara rekan rekan Anda.
Atau misalnya dinamika yang terjadi di Komisi 1 menyikapi siapa yang akan dipilih presiden.
Karena kan sudah meskipun tidak berspekulasi, tapi sudah banyak juga yang sudah berspekulasi nih, Pak Syaifullah.
Ya, yang jelas secara formal di Komisi 1 itu tidak ada pembicaraan tentang siapa pro terhadap jenderal ini.
Jadi informal.
Kontra terhadap jenderal itu sama sekali tidak ada.
Namun kita hanya mencermati dinamika yang muncul di media-media.
Ya, termasuk dua nama figur ini, yaitu Kasat sekarang dan Kasal sekarang.
Oke, baik, menarik. Ya.
Oke, saya ke Pak Andi. Pak Andi, halo Pak, bisa dengar suara saya?
Oke, baik Pak Andi.
Langsung saja, ada dua pilihan yang tadi disampaikan oleh Pak Syaifullah ya.
Paling tidak begini, apakah mau mengikuti secara rotasi atau kemudian bicara soal senioritas misalnya.
Antara Pak Andika dan juga Pak Yudo.
Karena yang menguatkan dua nama ini ya.
Menurut Anda, pendekatan apa yang kemudian harus atau sebaiknya diambil oleh presiden dalam hal ini?
Untuk menentukan mau mengikuti pola yang mana.
Apakah berdasarkan dengan rotasi kah?
Atau dengan kebutuhan atau bicara soal senioritas misalnya?
Ya, jika melihat kebutuhannya.
Ya, tampaknya presiden bisa saja memilih pendekatan khusus.
Dengan mempertimbangkan bahwa Indonesia 1 tahun, 2 tahun ke depan.
Mungkin menghadapi tantangan keamanan yang tidak normal.
Dalam artian kita masih harus berhadapan dengan pandemi.
Hari ini, 2 hari ini kita mengantisipasi kemunculan gelombang 3.
Dengan adanya varian baru.
Jadi pandeminya mungkin belum akan selesai.
Kita harus mengantisipasi ketegangan baru di Laut Cina Selatan antara Amerika Serikat.
Dengan China, kita masih menghitung, mengkalkulasi ulang.
Apa pengaruh Taliban di Afghanistan terhadap gerakan kelompok teror di Indonesia.
Di satu tahun ke depan tantangannya akan cukup beragam.
Dan mungkin dengan pertimbangan-pertimbangan itu.
Presiden juga harus mempertimbangkan pendekatan lain.
Selain hanya pendekatan normatif yang disyaratkan.
Oleh Undang-Undang TNI, yaitu pendekatan rotasi.
Kalau pertimbangan-pertimbangan khusus itu yang diambil presiden.
Maka peluang Pak Andika Perkasa.
Sebagai calon panglima TNI akan menguat.
Tapi satu hal yang menarik juga isunya ini Pak Andi.
Yang tadi sampaikan juga oleh Pak Saifullah.
Bahwa masa jabatan Pak Andika nanti kalau kemudian nanti itu dipilih oleh presiden.
Itu kan hanya sekitar satu tahun ya. Sementara.
Jabarkan tantangannya mungkin bisa lebih dari satu tahun ya.
Ada isu soal Laut Cina Selatan misalnya, pandemi.
Atau juga soal Papua yang perlu diantisipasi.
Itu bagaimana Pak Andi?
Ya, kalau dilihat dari regenerasi TNI.
Dari jabatan Panglima TNI.
Jadi kacamata akademisi seperti saya.
Ketiga calon itu sebetulnya tidak ideal ya.
Karena Pak Hadi yang angkatan 86 akan diganti.
Hanya oleh 1 dan 2 tahun di bawahnya.
Angkatan 87 dan 88.
Idealnya kalau regenerasi berjalan bagus.
Maka pengganti Pak Hadi itu sudah berasal minimal dari angkatan 89.
Atau bahkan kalau bisa angkatan 90.
Kapolri itu dari angkatan 90.
Jadi akan lebih panjang masa jabatannya.
Nah, kita akan menghadapi pandemi.
Lalu nanti di 2024 ada tahun pemilu.
Yang proses pendaftaran capres.
Nanti penetapan kampanyenya itu sudah dimulai di awal awal 2000.
Maka akan jauh lebih ideal kalau panglima yang baru.
Itu masa jabatannya melampaui tahun pemilu.
Di Februari 2000.
Tapi ketiga calon yang ada tidak ideal.
Dari sisi pertimbangan politik militer.
Menuju atau mengarah kepada upaya untuk menjaga stabilitas politik sampai pemilu 2024.
Ketiganya sebetulnya tidak ideal.
Karena masa pensiunnya akan sebelum pelaksanaan pemilu 2024.
Oke, menarik ya Pak Andi, apa yang tadi juga Anda sampaikan.
Kalau dari pertimbangan khusus tadi ya.
Kalau kemudian Anda membaca kalau dengan pendekatan khusus soal pandemi.
Virus misalnya atau konflik Laut Cina Selatan.
Sehingga kemudian mengerucut terhadap nama yang menurut Anda lebih berpeluang.
Andika Perkasa. Ini mengapa?
Apakah karena jejaring angkatan darat kah?
Atau ada faktor faktor yang lain dibanding dengan katakanlah Pak Yudo misalnya?
Ya, begitu pendekatannya adalah pendekatan dinamika keamanan.
Yang harus kemudian membutuhkan gelar operasi militer.
Maka Angkatan Daratlah yang akan lebih relevan dengan tantangan itu.
Itu karena gelar pasukannya pasti Angkatan Darat.
Kedalaman jejaring teritorial dari Kodam sampai Babinsa yang juga dimiliki oleh Angkatan Darat.
Dan secara real pengalaman-pengalaman operasi militer di Indonesia.
Memang didominasi oleh operasi tempur darat.
Karena itu nanti keberadaan calon dari Angkatan Darat, dari KSAD.
Akan jauh lebih relevan dengan tantangan yang ada.
Walaupun sebagai catatan khusus calon berikutnya.
Pak Yudo itu juga menjadi pilihan menarik karena Pak Yudo pernah menjabat sebagai
Pangkogab Wilhan I, organisasi baru di TNI yang dibentuk kembali di masa pemerintahan Pak Jokowi.
Itu salah satu keunggulan jejak karir Pak Yudo dibandingkan dengan Pak Andika.
Pak Yudo pernah memegang komando gabungan.
Sementara Pak Indika dari karir militernya hingga bintang 4.
Walaupun pernah memegang pasukan besar seperti Kostrad.
Tidak pernah duduk dalam komando gabungan bentukan baru di masa pemerintahan Pak Jokowi.
Oke, menarik. Saya mau ke Pak Syaifullah untuk mengelaborasi tadi apa yang disampaikan oleh Pak Andi Wijayanto.
Dari kacamata Pak Andi, ada beberapa poin tadi soal masa pensiun ketiganya.
Yang sebenarnya tidak ideal kalau kita mengacu pada masa pemilu 2024.
Dan juga pertimbangan pertimbangan, kalau pertimbangan khusus menguatnya adalah ke Pak Andika Perkasa.
Apa tanggapan Anda, Pak Saifullah, dari tadi apa yang disampaikan oleh Pak Andi Wijayanto?
Ya memang jika salah seorang di antara keduanya ya.
Ditunjuk presiden sebagai calon panglima TNI, ini tidak menarik.
Sebab yang menarik itu adalah calon Panglima TNI yang akan menghadapi pemilihan.
Umum presiden dan legislatif pada tahun 2024.
Dan dua-duanya ini akan pensiun. Yang satu akan pensiun.
Pak Andika akan pensiun tahun 2022. Kemudian.
Pak Yodo juga akan pensiun.
Pada tahun 2023. Tapi mungkin saja ada kepentingan.
Struktural yang bisa menjadi bahan pertimbangan presiden.
Misalnya mungkin saja ada kekuatan tertentu yang ingin menjadikan.
Letnan Jenderal Dudung yang sekarang Pangkostrad untuk menjadi Kasat.
Kemudian maka tidak ada pilihan lain.
Kecuali Jenderal Andika akan ditempatkan pada posisi di kabinet.
Atau di Panglima TNI, di antara kedua itu.
Itu harus dicarikan solusinya oleh Presiden Jokowi.
Namun demikian, peluang-peluang yang lain rasanya agak berat di luar itu.
Karena apa namanya, di TNI itu menganut senioritas.
Yang bagaimanapun itu bisa salah satu di antara mereka itu punya.
Pertimbangan-pertimbangan yang tidak sesuai dengan harapan kita bersama.
Nah, oleh karena itu saya tidak melihat ada figur lain.
Kecuali kalau seangkatan Pak Andika kan ada Wakil Menteri Pertahanan.
Itu juga salah seorang dari angkatannya Pak Andika.
Namun demikian secara pengalaman panjang berkarir itu di TNI ya.
Tidak ada pilihan lain kecuali Pak Andika.
Mungkin ini baik bagi Presiden untuk mengusulkan Pak Andika.
Tanpa bermaksud untuk melakukan intervensi terhadap keputusan presiden.
Saya berharap Presiden bisa memberikan kesempatan kepada Jenderal TNI Andika Perkasa.
Untuk meniti karirnya sebagai Panglima TNI.
Nah, namun demikian, apa pun yang akan disampaikan oleh Presiden.
Kami sebagai Partai Persatuan Pembangunan ya.
Sebagai partai koalisi.
Pemerintah.
Pasti akan menyetujui siapa pun yang akan diusulkan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Pak Andi, tadi Anda mengatakan ketiga calon sebetulnya tidak ideal.
Kalau kita bicara soal masa pensiun.
Dan kalau kita bicara juga soal lini masa waktu pengajuan nama.
Ini kan lazimnya harusnya presiden sudah mengajukan nama.
Tapi kita belum tahu atau belum ada nama yang diajukan oleh presiden sampai dengan hari ini.
Menurut Anda dari bacaan Anda, apa yang terjadi?
Apakah memang ini pilihan?
Yang cukup sulit oleh Presiden saat ini untuk menentukan panglima atau bagaimana?
Tapi kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Pak Andi, apakah Anda melihat bahwa kali ini memang pilihannya cukup sulit atau bagaimana?
Karena kalau kita melihat memang belum ada nama sampai dengan hari ini yang diajukan oleh Presiden Joko Widodo.
Ya, ada tiga hal. Yang pertama, Presiden harus melantik panglima yang baru.
yaitu satu desember dua ribu dua puluh empat
Karena secara administrasi keprajuritan.
Pak Hadi itu bisa berdinas aktif sampai akhir bulan November.
Presiden masih punya waktu hampir 2 bulan lah untuk memproses pergantian panglima.
Lalu yang kedua.
Pada saat presiden menominasikan seorang kepala staf menjadi panglima.
Maka presiden juga harus memikirkan siapa yang akan mengganti kepala staf tersebut.
Kalau misalnya Pak Yudo yang digantikan.
Misalnya kandidat terkuat untuk menjadi kepala staf angkatan laut.
Sekarang ini ada tiga.
Ada Wakasal, Pak Heri, ada Pangkogab Wilhan I, Pak
UI, ada Rektor Unhan, Pak Oktavian.
kalau yang kedua
Kasat yang dinominasikan sebagai panglima.
Yang lebih banyak.
Calonnya dari 88 ada Pak Dudung.
Dari 89 ada Pak Eko Margiono yang sekarang Kasal.
Ada Pak Arif Rahman.
Itu yang sekarang dan Seni.
Di 90 ada Pak Iman Cantiasa.
Yang sekarang ada Pangdam Kasuari.
Jadi presiden harus memikirkan gerbong berikutnya.
Panglima, lalu kepala staf.
Angkatan Darat atau Laut.
Yang akan menyajikan Panglima.
Masalah berikut dari Presiden adalah.
Apakah Presiden juga memikirkan untuk sekaligus
Mengisi jabatan wakil Panglima TNI.
Jadi misalnya kalau seandainya presiden menginginkan.
Kebutuhan-kebutuhan khusus.
Akan cukup ideal kalau nanti wakil panglimanya.
Dijabat dari matra laut, dari Angkatan Laut.
Yang di mana kita nanti.
Sebagai wakil panglima menjadi bintang 4.
Jadi ada pertimbangan-pertimbangan strategis beruntun.
Yang harus dipikirkan presiden.
Dan presiden punya waktu deadline.
Kira-kira yang bisa dilakukan.
Disampaikan oleh Pak Saifullah.
Lebih baik kalau nanti di tengah-tengah Oktober.
Presiden sudah menyampaikan.
Usulan nominasi pengganti Pak Hadi ke Komisi 1.
Pak Andi, yang tadi disampaikan Pak Saifullah.
Bisa saja ada kemudian kepentingan kepentingan politik tertentu.
Sehingga bisa mempengaruhi proses pemilihan panglima ini.
Sehingga ada juga muncul kesan.
Atau pendapat bahwa calon panglima ini.
Isunya menjadi seolah olah dipolitisir.
Apakah Anda membaca hal yang sama juga?
Pak Andi bahwa karena mungkin banyak yang.
Dalam tanda kutip endorsement.
Atau menyebutkan nama yang ini paling kuat.
Yang ini paling potensial ini sehingga.
Ada kesan menjadi dipolitisir atau bagaimana, Pak Andi?
Seperti yang disampaikan tadi oleh Pak Saifullah.
Justru politik militernya bukan sekarang.
Politik militernya itu panglima berikutnya.
Menuju tahun pemilu.
Nah, itu politik militernya akan keras di situ.
Ini kira-kira transisi lah.
Untuk menuju ke 2024, tapi dengan tantangan khusus.
Tantangan khususnya adalah pandemi.
Ketegangan Amerika Serikat dengan China.
Dan ada masalah dinamika keamanan seperti di Papua.
Dan kemungkinan eskalasi teror di Indonesia.
Terkait faktor Taliban.
Tapi politik militernya belum terlalu relevan tahun ini.
Baru akan relevan nanti di pergantian panglima.
Tahun 2022 atau 2023 menuju tahun pemilu 2024.
Oke, jadi ada beberapa isu ya.
Soal Laut Cina Selatan, konflik Taliban.
Pandemi dan juga isu soal pemilu 2024.
Artinya memang calon yang kemudian Anda melihat dibutuhkan.
oleh presiden atau diinginkan oleh presiden adalah
Yang bisa mengawal menuju ke 2024, begitu ya Pak Andi?
Ya, proses transisinya.
Proses transisi menuju politik militer nanti dilihat.
Bagaimana pemilu 2024.
Bisa berfungsi untuk menjaga stabilitas.
Tanpa harus ikut ke partai politik.
Oke, Pak Saifullah, ada tanggapan Pak Saifullah dari Anda?
Bagaimana soal isu-isu yang bisa mempengaruhi.
Pemilihan calon panglima ini.
Dan juga memang menjadi concern ke depan ya.
Oleh siapa pun nanti yang akan dipilih oleh presiden.
Menjadi Panglima TNI penggantinya Pak Hadi?
Ya, kalau lihat-lihat dalam tataran kepentingan-kepentingan ya.
Kita tidak bisa melupakan tentunya pengaruh.
Dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kemudian pengaruh dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Yang mungkin akan merasa pas dengan siapa Panglima TNI.
Tapi sebagaimana disampaikan Pak Adi.
Tadi mungkin ada politik jalan tengah.
Mungkin yang pertama adalah saya berkeyakinan.
Tapi tidak bermaksud melakukan intervensi.
Bahwa Presiden Jokowi akan mengorbitkan.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Menjadi kepuncak karir sebagai Panglima TNI.
Dan sebagai jalan tengah nanti Presiden.
Akan menunjuk mungkin secara bergiliran.
Seorang wakil Panglima TNI yang tentu mungkin.
Tataran angkatan akademi militer itu.
Setara dengan Kapolri.
Yang sekarang.
Jadi ketika nanti Jenderal Andika itu pensiun,
Pada akhir 2022 yang akan datang.
Maka presiden bisa langsung meminta persetujuan DPR.
Untuk mengangkat wakil Panglima TNI.
Yang diregenerasi dari sekarang.
Untuk bisa menjabat sampai paling tidak.
Mengamankan pemilihan presiden.
Tahun 2024.
juga pemilihan likud satip dua ribu dua puluh empat
Dan pemilihan kepala daerah serentak.
juga pada tahun dua ribu dua puluh empat
Nah, saya yakin itu adalah mungkin.
Pencermatan saya ya.
Pilihan Presiden Jokowi.
Terhadap calon Panglima TNI.
Bagaimanapun saya berkeyakinan bahwa.
Pak Andika ini juga kan menantu.
Dari Jenderal TNI Profesor Hendro Priyono.
Kemudian tentu Hendro Priyono juga dekat.
Dengan Ibu Mega, mungkin juga dekat dengan Prabowo.
Namun pilihan subjektivitas itu sepenuhnya.
Di tangan Presiden Jokowi.
Tidak ada siapa pun yang bisa mengintervensi.
Kecuali yang tahu itu Allah dan Jokowi sendiri.
Oke, tapi pencermatan Anda.
Ada pengaruh Megawati di sana?
Ada pengaruh Prabowo Subianto.
Untuk menentukan nama calon panglima.
Dan itu mengerucut terhadap nama Andika Perkasa, Pak Syaifullah.
Sebuah feeling politik saja dari saya.
Dan itu saya yakin.
Adalah politik jalan tengah yang sebaiknya dilakukan.
Oleh Presiden Jokowi.
Agar beliau tidak berbenturan dengan kepentingan kepentingan lain.
Berbeda dengan tahun 2024 nanti.
Panglima TNI yang akan menjadi panglima pada tahun 2015.
Itu sangat berpengaruh terhadap stabilitas pertahanan keamanan.
Politik dan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Termasuk isu Papua dan isu Laut Cina Selatan.
Oke, tapi kalau periode waktu yang tinggal 1 tahun tadi itu.
Yang tadi sudah kita bahas di awal.
Menurut Anda itu perlu menjadi pertimbangan yang serius tidak sih?
Atau itu menjadi problem yang bisa mempengaruhi keputusan?
Oleh Presiden Joko Widodo?
Ya, dua-duanya kan akan sama.
Apakah Jenderal TNI Andika atau Laksamana.
Yodo Margono itu sama-sama tidak akan sampai pada tahun dua ribu.
Mungkin lebih bijak Presiden menentukan Panglima TNI.
Yang senior yang sekarang, Jenderal TNI Andika.
Yang sudah familiar di DPR.
Dan Wakil Panglima TNI itu juga kita harap.
Dilantik berbarengan dengan Panglima.
TNI. Ya terserah presiden.
Apakah dia akan memberikan kepada angkatan lain di luar angkatan darat?
Karena Panglima TNI Angkatan Darat.
Ataukah secara bergiliran.
Kalau secara bergiliran saya yakin Presiden tentu memiliki nama di kantong beliau.
Untuk calon wakil Panglima TNI yang untuk dikader sekaligus menjadi Panglima TNI yang akan datang.
Nah, kalau posisi wakil panglima ini menurut Pak Syaifullah.
Tadi juga sudah disinggung oleh Pak Andi.
Ini apakah politik jalan tengah juga atau memang ada kebutuhan di sana?
Ya, memang sekarang ini konsentrasi Panglima itu di antara tiga yang disampaikan oleh Pak Adi tadi.
Yang pertama masalah pandemi, kemudian isu Papua.
Kemudian isu-isu Laut Cina Selatan.
Yang itu memerlukan konsentrasi penuh oleh Panglima TNI.
Sehingga Panglima TNI itu terkadang lebih banyak di luar ibu kota daripada berada di ibu kota.
Karena beliau harus ke sana kemari urusan pertahanan negara.
Oleh karena itu ada figur wakil Panglima TNI yang bisa melaksanakan tugas-tugas Panglima TNI.
Jika Panglima TNI berhalangan atau tidak berada di tempat.
Pak Andi, figur wakil panglima, apakah itu sebuah kebutuhan?
Anda membacanya saat ini perlu untuk ada posisi itu?
Ketika Perpres organisasi TNI itu ditandatangan Pak Jokowi.
Wakil Panglima dimunculkan antara lain karena ada pembentukan 3 komando gabungan wilayah pertahanan.
Yang dijabat oleh bintang 3.
Dan sehingga rantai komando dari Mabes TNI.
Emisi lanskap itu secara signifikan bertambah.
Itu salah satu alasan mengapa dimunculkan posisi wakil Panglima TNI.
Berikutnya juga ada restrukturisasi di organisasi-organisasi angkatan.
Ya, terutama yang terjadi di organisasi Angkatan Darat.
Sehingga posisi-posisi satuan yang sekarang di Angkatan Darat.
Dipegang oleh perwira tinggi bintang 3.
Itu bertambah menjadi hampir 20 jabatan.
Lagi-lagi ini membutuhkan jenjang komando yang baru.
Sehingga di Perpres Organisasi TNI dimunculkan kebutuhan wakil panglima.
Sampai.
Hari ini belum diisi oleh Pak Jokowi.
Oke, baik. Terakhir Pak Syaifullah dan juga Pak Andi.
Saya mungkin ke Pak Andi dulu sekali lagi mungkin mempertegas kembali.
Siapa pun kemudian calon panglima yang dipilih oleh presiden.
Karena kita masih judulnya menanti calon panglima pilihan istana.
Kita semua masih menanti di sini.
Kriteria atau yang seperti apa yang tengah dibutuhkan Panglima?
Seperti apa yang tengah dibutuhkan saat ini oleh Indonesia.
Di tengah ada sejumlah isu tadi, terutama juga soal pandemi COVID-19.
Saya ke Pak Andi terlebih dahulu.
Ya, selama ini jika terjadi pergantian.
Pertimbangan atau kriteria pertamanya yang paling sederhana normatif adalah rotasi.
Lalu kemudian ada kriteria regenerasi.
Kriteria berikutnya adalah panglima yang baru.
Sesuai dengan karakter organisasi baru. Dalam hal ini adalah.
Organisasi gelar gabungan antar matra.
Kriteria keempat baru kemudian kriteria relevansi dengan dinamika keamanan.
Dengan operasi militer yang dibuat.
Kriteria 1, 2, dan 3 itu memperkuat peluang dari Pak Yudo.
Rotasi di Pak Yudo, regenerasi di Pak Yudo, dan gabungan juga ada di Pak Yudo.
Kriteria keempat, pertimbangan khusus dinamika keamanan.
Operasi militer yang sekarang digelar itu memperbesar peluang Pak Andika.
Tergantung presiden mempergunakan pertimbangan mana untuk nanti kemudian.
Menominasikan calon panglima ke Komisi 1 DPR.
Oke, Pak Saifullah, terakhir dari Anda.
Artinya sekarang sekali lagi Komisi 1 masih menunggu dan berharap.
Sesegera mungkin ya, Pak Saifullah, atau bagaimana?
Ya, kami berharap.
Bapak Presiden segera menyampaikan.
Calon Panglima TNI itu ke DPR.
Untuk segera kita bahas, melakukan fit proper test.
Kemudian jika presiden masih memerlukan pertimbangan pertimbangan lain.
Sehingga membutuhkan waktu yang panjang. Kami Komisi 1 siap untuk melaksanakan.
Fit and proper test di saat DPR melaksanakan reses.
Karena ini adalah tugas dan kewajiban kami.
Sebagaimana diatur oleh Undang-Undang TNI.
Bahwa kami memiliki kesempatan untuk melakukan persetujuan.
Atau tidak melakukan persetujuan terhadap calon panglima TNI.
Tapi yakinlah bahwa Presiden pasti memiliki waktu yang tepat.
Untuk menyampaikan calon Panglima TNI.
Mungkin juga Presiden sedang mempertimbangkan masukan dari berbagai.
Baik secara subjektivitas maupun objektivitas.
Saya tidak ingin berspekulasi yang terlalu tinggi.
Tapi spekulasi yang sudah saya sampaikan tadi cukup merupakan sebagai.
Referensi bagi kepertimbangan Presiden Jokowi untuk mengajukan.
Menarik diskusinya, terima kasih Pak Saifullah, Pak Andi Wijayanto.
Mari kita akan lihat.
Apa pertimbangan yang akan diambil oleh presiden?
Apakah pertimbangan mungkin secara normatif atau ada pertimbangan khusus?
Terkait siapa calon panglima yang akan dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Terima kasih banyak Pak Andi Wijayanto, Pak Saifullah Tamliha sudah bergabung.
Bersama dengan kami pada malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Pak.
Newscast akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.